Erot, biar kata aku tukur-tukur tempat.
Kalau emang rezekinya kecil, dapat ikannya juga kecil.
Dapat.
Lumayan ya.
Im, lu lapar kagak?
Gue denger si Odi lagi makan, gue jadi lapar.
Ya udah, lu pulang dulu dah sana.
Lu makan, ntar gua samper sama si Odi.
Asik, ada rendang.
Mama bikin sendiri?
Enggak, dikasih sama Bu Nurmala.
Sana ganti baju dulu, terus cuci tangan.
Mah, lain kali minta resep rendang sama Bu Nurmala.
Jadi mama bisa bikin sendiri.
Kagak usah nungguin dikasih Bu Nurmala lagi.
Mama itu udah tiap hari bikin rendang.
Jadi udah hafal resepnya.
Nggak perlu minta Bu Nurmala lagi.
Oke dah, Sur. Berarti.
Din kagak salah pilih dong, Be.
Nyamber aja lu, Dit.
Gimana nih? Masa jalan?
Sebentar, Ineke telepon Mas Pur dulu ya.
Mas Purnya lagi di jalan, posisinya jauh.
Aku telepon Bang Ojak dulu.
Bentar nih, gua makan dulu.
Kagak ada emak enak.
Dong. Citra. Halo?
Di rumah ini.
Lagi di rumah banyak yang mau ngojek.
Itu namanya belum rejeki, Bang.
Abang tahu. Ya kalau udah tahu kenapa ngeluh?
Yaudah, gak apa-apa.
Kang Tisna juga lagi makan.
Terus kita gimana?
Im, mau tukar tempat kagak?
Situ ikannya kecil-kecil.
Nih, keluar tempat sama gua.
Biar kata aku tuker-tuker tempat.
Kalau emang rezekinya kecil.
Dapat ikannya juga kecil.
Deh, tukar lagi.
Terasa juga jauhnya ya.
Itu karena kita nggak biasa jalan.
Biasa dimanja sama tukang ojek.
Diantar jemput terus.
Im.
Si Citra udah.
Dia lagi pergi ngebaso. Sekarang udah balik? Udah. Giliran kita ke
Sono, dia kagak ada. Giliran kita ke sini, dia ada. Ya udah, ntar habis mancing kita ke sono lagi.
Ogah. Emang apa, Rod? Malu gua bolak-balik ke sono. Udah duluan aja lo.
Si Pur mana? Pur! Udah ngelamar kerjanya? Enggak. Loh, kenapa? Ternyata yang dicari bukan kurir, tapi
Tukang pijet. Im.
Medan. Kalau Ineke? Jawa. Cocok sama gue.
Akhirnya gua dapat juga.
Gua mau anterin ini buat si Citra. Gua ikut dong. Katanya lo kagak mau. Ah, kalau gue.
Dapat ikan gue mau ikut. Emangnya lo dapat?
Kalau dapat ikannya kecil kayak gitu mah.
Ada apa, Mas Pur?
Gue udah ngelamar kerjaan jadi privat message.
Ternyata kamu salah.
Pengantar barang apa pengantar pesanan?
Tapi tukang pijet.
Ini bukan private message.
Mas Pur salah baca.
Kalau ini Mas Sage.
Berarti gue dong yang salah.